Seorang bocah berusia 10 tahun berinisial AR.
Masih trauma dan berdiam diri di rumah orang tuanya.
Di Jalan Macini, Makassar.
Setelah menjadi korban dugaan penculikan oleh orang tak dikenal.
Sebelumnya, AR diambil seorang pemuda saat bermain di sebuah pasar dekat rumahnya.
Modus yang dilakukan pelaku yakni mengiming-imingi korban dengan uang 15.000.
Namun bukannya uang yang didapat.
Korban justru dijaminkan ke sebuah warung.
Setelah pelaku mengambil beras di sebuah toko kelontong di Jalan Pelita Raya.
Modusnya, pelaku berpura-pura hendak membeli beras untuk kebutuhan acara pernikahan.
Saat kembali untuk kedua kalinya,
Pelaku kemudian mengambil dua karung beras berukuran 10 kg.
Namun saat ditagih untuk membayar,
Pelaku berdalih tidak membawa uang tunai.
Dan kembali ke rumah untuk mengambil uang.
Tunai sambil menitip korban sebagai jaminan.

Itu dia mencari warung untuk menjual, ya, untuk mengambil beras. Kemudian anak itu dititip sebagai jaminan. Kira demikian.
Kasus bocah dijaminkan ke toko kelontong di Kelurahan Balaparang Rappocini ini.
Sudah kedua kalinya terjadi.
Namun hingga saat ini pelaku belum berhasil ditangkap oleh pihak kepolisian.
Ibnu Munsir, kontributor Makassar, Sulawesi Selatan.